Setelah kasus Keraton Agung Sejagat di Purworejo, Jawa Tengah ramai diperbincangkan hingga diusut oleh polisi.
Kini muncul video viral di media sosial Sunda Empire di kota Bandung, Jawa Barat.
Dan menanggapi hal tersebut, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan bahwa saat ini banyak katanya orang stres yang masih percaya romantisme masa lalu.
Tidak, mereka akan berhutang sampai dunia kiamat.
Kita bisa mengampuni sistem penggunaan aset-aset bumi asal mereka datang ke Bandung.
Mendaftarkan diri kepada sistem imperium dunia, namanya Kekaisaran Sunda, Kekaisaran Matahari.
Ini salah satu kegiatan Sunda Empire yang viral di media sosial.
Sunda Empire kerap melakukan pertemuan di tempat-tempat di Kota Bandung.
Salah satu tempatnya adalah di lingkungan Universitas Pendidikan Indonesia atau UPI, Jalan Setiabudi, Bandung.
Upi membenarkan jika organisasi Sunda Empire melakukan kegiatan di Taman Isola.
Namun dalam izin penggunaannya tidak mengatasnamakan organisasi Sunda Empire.
Melainkan izin pemakaian guna membahas pembangunan Kota Bandung.
Untuk itu, jadi kelembagaan UPI tidak pernah terlibat dengan kegiatan yang diselenggarakan oleh Sunda Empire.
Baik itu kelembagaan, pimpinan, kemudian tenaga dosen, tenaga kependidikan, mahasiswa, ataupun stakeholder yang lainnya di UPI ini.
Menanggapi Sunda Empire.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan bahwa Sunda Empire, Earth Empire saat ini.
Tengah diteliti Polda Jawa Barat. Maka negara pertama kali.
Menurutnya saat ini banyak orang stres yang masih percaya romantisme masa lalu. Seluruhnya. Maka kita
Ia menyayangkan masih ada orang yang bisa dikelabui dan mengikuti faham kelompok seperti itu.
Seringkali romantisme-romantisme sejarah ini ternyata ada orang yang percaya juga kan begitu ya, menjadi pengikutnya.
Sebelum ini akan menimbulkan keresahan.
Tadi malam Pak Kapolda sudah melaporkan, sedang melakukan penelitian.
Kalau ada aspek pidana kita akan.
Himbauan ke warga mungkin, Pak.
Warga fokus kita gunakan rasio dalam berkehidupan, gunakan aturan perundang-undangan.
Jangan percaya terhadap hal-hal yang tidak masuk ke dalam.
Pemerintah Kota Bandung telah mengetahui organisasi Sunda Empire ini.
Saat ini Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Provinsi Jawa Barat atau Kesbangpol Jabar.
Tengah melakukan penyelidikan untuk mengantisipasi terjadinya kegaduhan di masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.